Gunakan pedang ini untuk membunuh Kian Santang.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Tolong akhiri penderitaanku.
Aku tidak akan melakukan itu, Ayah.
Aku
Aku akan menang.
Kanda Prabu.
Karena aku tidak bisa menjaga amanah yang Kanda berikan.
Aku telah gagal menjaga Rai Subang Larang.
Benarkah yang dikatakan oleh
Nanda Prabu Surawisesa.
Bahwa Dinda Ambedkasi.
Dinda Subang Larang.
Tolong katakan pada Kanda.
Apa yang telah dikatakan oleh Nanda Prabu Surawisesa.
ceritakanlah yang sebenarnya
Atau.
Apakah benar?
Yang dikatakan Rai Prabu Surawisesa itu adalah benar.
Aku mohon, berbicaralah ibunda.
Aku minta keadilan untuk ibundaku yang telah tiada.
Rai, kenapa kau membela dia?
Aku tidak bermaksud untuk membelanya.
Tapi kita belum mengetahui kebenarannya.
Ini semua adalah fitnah.
Kau tidak perlu membelaku lagi.
Itu semua bukan fitnah.
Dan ini memang salahku.
Dan aku yang telah membunuh Rai Subanglarang.
Astagfirullahaladzim. Dasar kau pembunuh. Kau harus membayar nyawa ibundaku.
Kenapa Ayahanda melakukan ini semua?
Dinda Ambedkasi.
Sudah mengakui kesalahannya.
Dia akan dihukum.
Yang sudah ditetapkan.
Nanda Prabu Surawisesa.
Apakah benar yang dikatakan oleh Ibunda Ambedkasi?
Ibu juga merasa aneh dengan pengakuannya.
Ibundalah yang telah merekayasa fitnah itu.
Kalian tenang saja.
Nanda Prabu tenang.
soalnya dia bisa menjengkelkan orang
Di mana kain itu?
Tidak salah, aku simpan di sebelah.
kalau tidak salah
Aku
Sepertinya aku mendengar suara.
Hanya perasaanku saja.
Aku harus segera pergi dari sini.
Ini pusaka yang kau inginkan.
Kerja bagus, Kentring Manik.
Belati terkenal itu.
Dengan kedua belati ini.
Aku pasti dapat membunuhnya.
Apa yang terjadi?
Ada apa ini?
Ada apa dengan belatinya?
Aku pun tidak mengerti.
Mengapa? Mengapa belat ini?
Tidak mau dipegang olehku.
Belati itu tidak mau dikuasai olehku.
Kita harus mengejarnya.
kita harus berjaya
kita akan convert